Sekali membuktikan diri loh, Ma. Kasihlah kesempatan sama dia. Kamu nih kenapa sih? Mama perhatiin kamu itu mati-matian belain Satria.

Ibu. Ibu. Dewi. Maafin ibu, nak. Ibu betul-betul ingin minta maaf sama kamu, Wi.
Kamu tahu, Wi, rasa sayang ibu sama Sita.
Itu sama besarnya seperti rasa sayang ibu sama kamu.
Tapi rasa sakit hati ibu sama bapak kamu, Wi.
Begitu besar. Ibu sakit sekali, Wi.
Dan semenjak saat itu,
Ibu memutuskan untuk merahasiakan semuanya tentang bapak kamu, Wi.
Dan juga tentang Sita, saudara kembar kamu sendiri.
Gak seharusnya Dewi marah-marah sama ibu kayak gitu.
Nggak pantas, Bu.
Kalau Sita dirawat sama bapak.
Ibu pasti tahu kan?
Sekarang di mana?
Tolong kasih tahu Dewi, Bu.
Ibu juga tahu.
Dari Ibu Tanti.
Kedua orang tua Sita itu.
Telah meninggal dalam kecelakaan pesawat.
Kakak. Ya Allah, Bu.

Dewi.
ya allah bu
Pak Jimmy.
Lihat nih, aku bawain pisang goreng kesukaan Papa.
Kok Papa sedih habis nangis ya?
Papa teringat anak Papa.
Udah ada berita.
Udah tahu dia di mana.
Anak Bapak udah meninggal.
Dan Papa nggak mungkin lagi bisa ketemu dengan dia.
Aduh, Pa, Lila minta maaf ya.
Papa jangan sedih lagi ya.
Kalau dia tahu papanya nyari.
Pasti dia akan senang banget di sana.
Bapak jangan sedih lagi.
Kan ada Lila sama Mama.
Kalau aja dia masih hidup.
Dia pasti sekarang udah seumur kamu.
Tapi Papa nggak nyesel kan nikah sama mamanya Lila? Papa nggak nyesel.
dan bapak nilakan berat nyesel
Apalagi sekarang Papa jadi punya anak sebaik kamu.
Ya udah Bapak jangan sedih lagi ya.
Makasih ya, Lil.
Aku juga seneng banget kok, Pa.
Papa Jima bisa masuk kehidupan aku.
Karena aku jadi tahu rasanya punya ayah.
Mama selalu ngebelain Andre.
Mama selalu belain Andre.
Nggak pernah belain Satria sekalipun juga.
Mama ngapain sih pintu kok dipukul-pukulin?
Mama lagi bete dan gondok.
Gondok sama siapa sih?
Sayang, sama siapa lagi kalau bukan nenek kamu?
Nggak ada lagi orang di rumah ini yang ngebetein.
Tapi sayang, Mama lagi berusaha untuk membujuk Andre.
Supaya Andre mau kasih proyek yang bagus dan besar.

supaya andri mau kasih proyek yang bagus dan baik

Jangan berbuat seperti itu lagi ya.
Nanti nenek malah makin benci sama Satria.
Kakek-kakek gaek kecemplung basah.
Kamu nggak boleh cuek dan pasrah.
Ini semua gara-gara orang yang sudah bikin kamu buta, Satria.
Mama tidak akan memaafkan siapa pun juga itu orangnya.
Mama gak akan kasih ampun.
Dari dulu memang nenek udah lebih sayang sama Andre.
Begitu kamu buta, nenek makin sayang sama Andre.
Itu betul-betul nggak adil, Satria.
Banteng marah nari hula-hula.
Kamu nggak boleh menyerah, Satria.
Kita sekarang harus sama-sama lagi cari donor kornea untuk mata kamu.
Supaya tidak ada satu orang pun yang bisa meremehkan kamu.
Satria belum siap, Ma.
Satria takut operasinya
Jangan paksa Satria, Ma.
Mama nggak bisa terima.
Lagi sibuk kan?
Kan. Mama boleh minta sesuatu nggak?
Ya Satria lah yang dikucilkan.
Mama ingin dia mendapat proyek yang besar.
Supaya dia bisa menunjukkan kemampuan dia sama nenek.
Tanti, apa-apaan ini?
Andre, dengar ya.
Kamu jangan sekali-kali kasih proyek sama Satria.
Ingat itu, ini demi perusahaan.
Ma. Ada apa, Tanti?
Saya mau ngomong sebentar.
Mama kenapa sih nggak mau kasih kesempatan?
Kasih proyek sama Satria.
Dia ingin sekali membuktikan.
Diri loh, Ma.
Kasihlah kesempatan sama dia.
Kamu nih kenapa sih?
Mama perhatiin kamu itu mati-matian belain Satria.
Ada apa sih?
Mama nggak ngerti deh.
Anak kamu itu cucu kesayangan mama.
Tapi kamu malah bela-belain Satria.
Aneh, aneh banget deh.
Udah dibilangin tunggu saya, tunggu saya.
Jalan lagi dia.
Mas.
tidak pakai jejak
Mas, aku kenapa?
Bisa ngeliat ya. Ya Allah.
Ya Allah. Mata aku kenapa ini? Ya Allah.
Hei, hei, kamu jangan pergi.
Ada apa, Tanti?
Hei, ada apa?
Mama tadi tanya, kenapa kamu mati-matian belain Satria?
Nggak apa-apa. Saya cuma kasih saran aja kok.
Oh, untuk urusan Satria Mama tidak perlu saran.
Gak ada yang tahu.
Nggak akan ada yang bakal tahu saya yang bikin Satria buta.
Karena hari itu cuma satu orang yang melihat semuanya.
Mata aku kenapa? Pak Satria.
Saya mohon tolong, tolong jangan kasih tahu siapa-siapa tentang kejadian ini, Pak.
Saya mohon Pak, saya nggak mau masuk penjara, Pak.
Ya, Pak.
Mama jangan cerita-cerita.
Tolong, tolong jangan pergi. Hei!
Jangan pergi.
Saya dan orang itu nggak saling kenal.